Kok malah ngajakin aku ke sini sih?
Tadi katanya abis dari panti mau langsung nganterin aku pulang.
Dan gue juga takut lu kangen sama gue, kan kasian.
Sebenarnya aku emang males cepat-cepat pulang ke rumah.
Karena semenjak ada Kayla, rumah udah gak kayak dulu lagi.
Gila loh. Baru pertama kali ini gue nyentuh tangan selembut ini.
Ih, apaan sih?
Apa?
Lo gak lihat tuh anak udah ngarep?
Tapi kalau misalkan kamu ngegodain aku kayak gini terus, aku gak mau main.
Gue janji dia gak godain lagi. Mudah-mudahan.
Pacaran. Kan hari ini kita jadi
Pacar. Bimo, kita serius.
Kamu gak perlu takut. Kan ada aku. Ayo. Kamu dulu. Ternyata mimpi mau. Lihat pemandangannya.
Kamu kok malah ngajakin
Aku ke sini sih? Tadi katanya habis dari panti mau.
Langsung anterin aku pulang. Iya, tapi kalau gua langsung anterin.
Balik, gue takut gue kangen sama lo.
Gue juga takut lu kangen sama gue, kan kasian.
Sebenarnya aku emang males.
Cepat-cepat pulang ke rumah. Karena
Semenjak ada Kayla, rumah udah gak kayak
Malah bengong sini duduk.
Daripada lu bengong.
Lo tau nggak?
Kenapa di langit hari ini nggak ada bintang?
Karena semua bintang yang ada di langit.
Apaan sih kamu?
Udah deh kalau misalnya kayak gini caranya.
Mendingan sekarang aku pulang aja.
Daripada kelamaan di sini.
Gue anterin ya.
Enggak.
gak usah gak usah gak usah
Setelah ini lu gak boleh mikirin gue.
Karena gua takut ntar lu.
Aduh, ngapain juga aku mikirin kamu.
Udah rugi waktu.
Gak penting lagi.
Kalau ntar lo ketagihan.
Lihat aja ntar.
Kamu ke mana aja sih?
Aku teleponin dia nggak diangkat.
Aku udah nungguin dari tadi, tau gak?
Maafin aku, tapi.
Satu hari ini Meka sama gue.
Lo tau kan kalau misalkan Meka pacar gue?
Iya, gue tau.
Yaudah kalau gitu gue cabut dulu ya.
Kenapa hari ini aku bisa terbawa suasana ya?
Padahal aku seharusnya tahu diri.
Ada Dina yang selalu tulus cintanya dengan Bimo.
Sebelum kamu hias.
Nih, kamu pakai celemek dulu.
Biar nggak kotor.
Sekarang kamu boleh deket-deket sama Randy.
Tapi setelah ini.
Aku akan buat hidup kamu lebih menderita.
Apa sih, Om?
Oma, kenapa Oma?
Kamu itu dulu pacaran lagi sama cowok lain.
Makanya diputusin sama Randy.
Sekarang Randy sudah pacaran sama Meka.
Meka itu baik hatinya.
Oma berharap ya.
Kamu itu tahu dirilah.